Keindahan kebun teh Ciliwung Puncak Bogor akhir pekan lalu dihiasi oleh lalu lalang ratusan sepeda gunung yang sedang berkompetisi dalam ajang Enduro 2017.
Enduro 2017 adalah rangkaian ajang bergengsi kompetisi sepeda gunung tingkat nasional untuk disiplin enduro yang baru diadakan tahun ini.
Enduro 2017 di KTH Bike Puncak sudah memasuki seri keempat.
Tiga seri sebelumnya telah digelar di Wayang Windu Park Bandung, Klangon Gravity Park Yogyakarta, dan Pamitra Bike Park Pasuruan.
Bikin seri Enduro ini, pertama kita mau mengembangkan minat orang Indonesia terhadap olahraga sepeda gunung di Indonesia.
Dan nggak sekedar main datar aja, nggak sekedar main turun aja, nggak sekedar main loncat-loncatan aja.
Untuk Indonesia Enduro ini atau Induro ini, kami
Seri-seri dari awal sampai nantinya itu adalah seri yang sangat lengkap.
Jadi mereka bisa menikmati menanjak, mereka bisa menikmati turunan, jadi sangat lengkap sih.
Berasal dari Prancis pada 2003, formatnya didasarkan pada enduro versi sepeda motor.
Definisi paling mendasar adalah penghitungan waktu trek downhills, sedang trek uphills tidak dihitung.
Pada balapan Enduro KTH 2017 ada 3 track special stages dan 3 liaison stages.
Siapa pun yang memiliki waktu gabungan special stages tercepat menjadi pemenang.
Meski tak dihitung, ada batas waktu yang ditetapkan bagi pesepeda untuk melalui liaison stage.
Jika gagal mencapai batas waktu, maka akan ada penalti waktu pada total hasil special stage.
Menaiki bukit sepanjang 3 km, mengendarai sepeda menuruni bukit dengan kemiringan lereng mencapai 45 derajat juga berhalang rintang kontur alam.
Sangat menguji fisik, mental, dan konsentrasi peserta.
Cedera, dan kelelahan.
Dibagi dalam 7 kelas, balapan ini dapat dinikmati semua orang dan dapat mempertemukan baik pesepeda pro maupun penghobi untuk memperoleh waktu terbaik.
Kalau sepeda sih udah cukup lama hobi.
Awalnya tuh cuma main biasa-biasa, lama-lama kayak udah di sini tuh emang tepat latihan lah ya.
Kebenaran ada event di sini, ya udah sambil ngukur kemampuan, jadi ikut kejuaraan.
Seru ya, banyak teman, di sini ada ketemu komunitas, kemudian saya juga ada ya ada hubungannya usaha di sepeda.
Jadi kita banyak pengetahuan lah, tambah pengalaman temen gitu.
Rangkaian kompetisi sepeda gunung disiplin Enduro, Induro 2017.
Akan diakhiri pada seri kelima di Bali Bike Park, Buleleng, Bali, yang akan dihelat 21 dan 22 Oktober mendatang.